Upil. Raka! Nyebelin banget sih. Berisik tahu, bleh. Monster. Bleh. Ih, Raka, Raka. Kalian tahu nggak?
Oh, gimana? Ih. Enak, enak, masa? Masa eh? Bleh, cacing mobil. Dah. Kasihan deh lo. Gimana sih?
Ini tuh bukan playground.
Bukan tempat main, tahu nggak?
Ini anak asuh saya.
Sejak kapan pegawai di kantor ini
Boleh bawa anak asuh.
Cuma 2 jam aja kok, beneran.
Sekarang juga kamu bawa pulang.
Tapi mau ditaruh di mana?
Bu cantik.
Maafin cacing upil ya.
Tapi hanya 2 jam.
Kamu saya pecat.
Kamu jangan nakal banget dong. Berat lagi.
Sure.
eh anak monster
Jangan bikin gara-gara di sini.
Ini tuh office.
Kantor nggak boleh dirusak-rusak, tahu?
Sekarang aku banyak kerjaan.
Duduk di sini, oke?
Anak siapa tuh, lucu banget.
Pinter banget sih.
Lucu banget anaknya.
Dia tuh mungkin kelihatannya kayak.
Lo tuh ngomong sembarangan banget ya.
Lain kali kalau ada kakak itu lagi.
Eh, kok malah
Aku sih yang dipukul? Kamu tuh harus pukul Kak Opi, tau nggak?
Awas lo, jangan ke mana-mana.
Makan nih. Oke, gua ke
Mana sih itu Raka?
Kalau ketemu digecek-gecek sama aku.
Berantakan banget sih.
Lo anak siapa sih? Bandel banget sih.
Udah diacak-acak anak siapa sih kamu? Aduh. Tangkap, tangkap, tangkap, cepat, cepat. Bangun, aduh. Tangkap, tangkap, tangkap. Mata gue sakit, cepat, cepat, tangkap, tangkap. Jangan sampai lolos, cepat.
Tenang, tenang. Aduh.
Aduh.
Aduh.
Si Raka.
Semua file laporan dalam komputer saya hilang. Kamu tahu, laporan itu harus saya
Kasihkan ke Pak Ronald siang ini juga. Apalagi saya, semua berkas-berkas penting saya habis.
Dibuang-buang sama tuh anak kecil. Yang lebih parah lagi, nih mata saya dipukul sama anak ini.
Sampai sekarang masih kerasa sakit nih. Gara-gara kamu, Laura, muka sama baju saya sama hitamnya.
Kopi. Tapi kan nggak sengaja. Nggak sengaja mbahmu. Pokoknya kamu harus cuci baju saya.
Sampai bersih. Tapi nggak ada tapi-tapian. Atau kamu saya pecat. Syukurin dipecat.
Rasain tuh diikat. Emang enak. Sekarang kamu nggak bisa gerak-gerak, diam aja di situ.
Bukain, bukain, Upil. Eh, tahu nggak? Gara-gara kamu, aku harus cuci baju Nek Lampir itu. Semua.
Di rumah aku belum pernah nyuci baju. Sekarang aku harus nyuci baju orang lain. Bukain, please. Buka.
Sendiri. Kamu pasti nggak bisa. Dasar.
Gila ya anak kecil diikat kayak gitu. Biarin aja dia diikat situ. Tahu rasa tuh

Ya udah, lepasin aja kalau berani. Tapi lo yang tanggung jawab ya.
Itu emang bener-bener monster ya. Biar gue buka ikatannya.
Ih, jangan dilepasin tahu, stupid banget sih. Ya udah, seperti gue bilang, lo tanggung jawab kalau ada apa-apa, oke?
Siapa takut? Emang lo kira gue takut sama anak kecil? Gue bisa ngurus mereka, nggak kayak lo.
Yaudah, sekarang kamu ikut aku ya.
Sini, mau digendong nggak? Yuk.
Dia belum tahu aja tuh.
Raka, kamu duduk di sini. Kak Opi mau kerja dulu, bentar ya. Jangan bandel ya.
Opi, kamu ke sini sebentar, Pi.
Raka, kamu tunggu di sini bentar ya. Kopi dipanggil sama bos.
Habis beresin ruang rapat, jangan lupa ya.
Keluarin botol-botol wine yang baru.
Sebab tadi Pak Ronald pesen sama saya.
Kalau tamunya yang sekarang ini tuh datang dari Hong Kong.
Jadi wine-nya tuh harus nomor satu.
Jangan lupa makanan kecilnya.
Iya, saya segera siapkan.
Yaudah sana, buruan.
Nanti tamunya keburu datang.
Duh, itu kan wine. Aduh, ya. Raka. Aduh.